Ya, informasi terakhir yang kami terima bahwa korban sudah ditemukan pada hari ini, yaitu sekitar pukul 11 siang tadi.
Kita ke informasi selanjutnya masih terkait dengan banjir.
Banjir yang sempat menggenangi sejumlah wilayah di ibu kota Jakarta pada hari Selasa kemarin.
Menyisakan sampah bercampur lumpur untuk membersihkan limbah sisa banjir.
Warga pun dibantu pasukan oranye dari Pemprov DKI Jakarta.
Sejak Rabu pagi, Wandi dan warga Taman Harapan RT 15 RW 3 Kelurahan Cawang,
Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur, berjibaku membersihkan sampah bercampur lumpur.
Akibat banjir yang merendam rumah mereka sejak Selasa pagi.
Terutama sampah ya, sampah-sampah dari kebun-kebun, sampah masyarakat juga banyak sih yang buang-buangan itu ya.
Lumpurnya juga tebal sekali.
Wandi yang bertempat tinggal tepat
Di tepi Sungai Ciliwung ini tak sendirian.
Ia bersama warga dibantu pekerja penanganan sarana dan prasarana umum Pemprov DKI Jakarta.
Atau lebih dikenal sebagai pasukan Oranye.
Tujuh pasukan oranye diterjunkan khusus untuk permukiman warga di RT 15.
Fokusnya adalah membersihkan sampah dan lumpur yang berada di saluran-saluran air milik warga.
Tebalnya lumpur menjadi kesulitan tersendiri bagi mereka.
Oh, kita paling bersihin saluran dulu.
Saluran air biar nggak mampet.
Terus bantu evakuasi di rumah-rumah warga.
Kesulitannya cuma ya sampahnya.
Terus juga takut ada beling.
Beling ya kami juga pakai sepatu buat alat safety gitu.
Pasukan Oranye menargetkan pembersihan di wilayah RT 15 RW 3 Kelurahan Cawang, Jakarta Timur selesai pada Rabu siang.
Dea Kartika, Jakarta.
jangan lupa like share dan subscribe ya